Alpukat, buah tropis yang dikenal dengan berbagai manfaat.
Buahnya yang creamy dan lembut membuat alpukat cocok untuk diolah menjadi berbagai produk makanan dan minuman.
Dan kali ini kita akan mencoba beberapa di antaranya.
Kali ini saya akan mencoba avocado toast di salah satu kedai kopi di kawasan Senopati, Jakarta Selatan.
Nama kedainya One Fifteen.
Kedai ini menyajikan avocado toast atau roti panggang alpukat.
Menurut pemiliknya, roti panggang dengan alpukat sudah lama terkenal di Amerika dan negara-negara lain.
Meski demikian, semua alpukat di kedai ini diambil dari petani lokal Indonesia.
Di bawahnya kita pakein roti, rotinya bisa pakai sourdough, bisa pakai kita buat roti cauliflower bread sendiri.
Itu kan untuk orang yang tidak makan roti biasa.
Nah, jadi setelah itu udah jadi menunya kita coba, eh ternyata responsnya bagus.
Roti dalam avocado toast ini terlebih dahulu dipanggang selama 2 menit di kedua sisinya.
Lalu ditambahkan alpukat segar, lengkap dengan lemon dan garam secukupnya.
Tak ketinggalan, arugula sebagai pelengkap sayur, juga saus garlic atau bawang putih dan telur.
Untuk avocado toast ini, karena memang alpukatnya tidak benar-benar dihancurkan ataupun dihaluskan, hanya dilumatkan saja.
Jadi tekstur dari alpukatnya masih sangat terasa.
Kemudian seasoning seperti lemon dan juga garamnya juga terasa.
Dan kalau kita lihat nih dalam satu porsi avocado toast ini, alpukatnya cukup banyak.
Kemudian lengkap juga dengan roti, kemudian arugula, dan juga boiled egg.
Ini cocok sekali untuk jadi pilihan sarapan ataupun brunch Anda.
Satu porsi avocado toast dihargai Rp55.000 dan menjadi salah satu favorit pengunjung di sini.
Aldwin Hendradi mengklaim sebelum pandemi dalam satu bulan kedainya membutuhkan 1 ton alpukat hanya untuk roti panggang ini.
Karena emang suka aja sama avocado toast sih.
Kalau tanggapannya ini enak banget sih.
Avokadonya lebih berasa.
Terus tadi emang minta telurnya setengah matang.
Jadi ini juga telurnya enak banget juga sih.
Ketika perut sudah kenyang, saatnya kita mencari minuman segar berbahan alpukat.
Kalau minum jus alpukat sudah biasa.
Kali ini saya akan mencoba avocado atau kopi alpukat di Kopi Kulo yang berada di kawasan Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Meski kedai kopi ini dikenal dengan kopi susunya, tak banyak yang tahu kedai ini justru berawal dari sajian avocado.
Ternyata jus alpukat ini punya.
Banyak keunikan sendirilah di hati customer.
Dan tidak disangka ternyata sangat di welcome dengan para customer kita sih.
Untuk membuat satu cup avocado, alpukat yang di blender bersama es batu dimasukkan ke gelas dengan sirup coklat di dalamnya.
Pengunjung juga dapat memilih es krim rasa vanila ataupun coklat yang akan dicampur ke minuman.
Terakhir, satu shot es.
Espresso dituangkan di atas es krim.
Selain lezat, khasiat alpukat tak diragukan lagi.
Sebuah penelitian diterbitkan oleh Nutrition Journal menyebutkan alpukat dapat membantu memberi rasa kenyang lebih lama dibandingkan buah lain seperti apel.
Namun jika ingin tetap sehat, berhati-hatilah dengan bahan-bahan pelengkap yang biasanya dicampurkan ke dalam sajian alpukat, seperti gula.
Biasanya orang yang jadi gemuk makan alpukat karena alpukat diberi embel-embel. Nah,

alpukat diberi embel embel
dibuat es buah
kasih susu kental manis
apalagi kalau di blender pakai ice cream vanila float
Jadi yang bikin gemuk siapa? Lagi.
Alpukat adalah buah yang cukup mengenyangkan, bahkan makan satu aja udah kenyang gitu loh.
Lalu kemudian tinggi dengan lemak, tentu saja, tapi lemak yang sehat karena tidak jenuh.
Meski alpukat menyehatkan.
Ahli gizi mengatakan alpukat tidak dapat berdiri sendiri untuk memenuhi kebutuhan gizi harian.
Alpukat harus dimakan sebagai buah yang masih harus dilengkapi dengan bahan pangan yang mengandung karbohidrat, protein, serta sumber lemak lainnya.